Dari Surabaya, tiga dari pelaku perampokan sadis di Jalan Raya Daan Mogot,
Kilometer 12, Kelurahan Cengkareng Timur, Kecamatan Cengkareng, Jakarta Barat.
Yang menewaskan David Tantono berhasil ditangkap di daerah Blambangan, Banyuwangi.
Salah satu pelaku perampokan sadis yang merupakan kapten.
Setelah diburu lebih dari satu minggu,
Otak pelaku perampokan disertai pembunuhan terhadap Davidson Tantono.
Di Jalan Raya Daan Mogot, Jakarta Barat.
Akhirnya ditembak mati oleh tim gabungan Resmob Polda Metro Jaya Selasa dini hari.
Sp ditembak mati di kawasan Jalan Bypass Porong Sidoarjo.
Karena berusaha melawan saat akan dilakukan pengembangan.
Jenazah pelaku kini dibawa ke kamar mayat RSUD Dr. Sutomo, Surabaya.
Sebelum ditembak mati, SP terlebih dahulu ditangkap di daerah Belambangan Banyuwangi.
Saat hendak kabur menuju Bali.
Dari penangkapan itu tersangka diminta menunjukkan senjata api.
Yang digunakan pelaku untuk membunuh korban.
Namun saat sampai di Jalan Bypass Sidoarjo, tempat senjata api dibuang.
Pelaku bertingkah mencurigakan dan hendak melawan petugas.
Akibatnya polisi terpaksa menembak mati tersangka.
Setelah kami bawa yang bersangkutan untuk menunjukkan tempat di mana senjata itu dibuang.
Tersangka melakukan perlawanan dengan cara berusaha untuk merebut senjata api yang dibawa oleh petugas.
Oleh karena itu kita berikan tindakan tegas.
Kepada yang bersangkutan.
Seperti diketahui, seorang nasabah Bank Davidson Tantono warga Tangerang.
Jumat 9 Juni 2017.
Tewas ditembak perampok saat mengganti ban mobilnya yang kempis di SPBU Daan Mogot, Jakarta Barat.
Korban sempat mempertahankan tas berisi uang 300 juta rupiah yang akan diambil para perampok.
Namun perlawanan Davidson terhenti saat perampok menembaknya di bagian kepalanya.
Davidson pun meninggal di tempat kejadian dan tasnya yang berisi uang dibawa kabur perampok.